Persoalan di antara kita tidak bisa diperbaiki lagi.
Sekali lagi aku minta maaf.
Dan aku sudah berpikir.
Dan saya memaafkan Elsa.
Kamu tenang, Ma.
Kita ikuti semua prosesnya. Gue harus keluar dari sini. Gue gak mau kejebak.
Elsa gimana? Elsa sendirian. Dia pasti sedih banget sekarang. Gimana cara gue lepas dari sini?
Gue minta bantuan dia aja.
Dia pasti gak bakal mau bantuin gue.
Kalau misalnya lo nggak bisa bantuin gue ketemu sama Elsa.
Aku ingin mengembalikan Elsa ke papa dan mama secara baik-baik.
Aku sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi sepertinya aku dan Elsa susah untuk bersama lagi.
Hubungan aku dan Elsa sudah benar-benar hancur.
Dan aku sama sekali tidak bisa lagi memperbaikinya.
Ya Allah, cobaan datang bertubi-tubi sekali hari ini.
Kasih kesempatan Elsa.
Kasih kesempatan untuk Elsa lagi.
Saat ini dia lagi hamil, no.
Dia hamil anak kalian.
Aku benar-benar minta maaf.
Aku sudah berapa kali kasih kesempatan buat Elsa.
Persoalan di antara kita tidak bisa diperbaiki.

semoga elsa tertinggal

Aku sudah berpikir semuanya secara matang.
Kalau aku akan mengakhiri rumah tangga aku dengan.

Anak setelah Elsa.
Melahirkan nanti.
kalau aku sudah berpikir semuanya secara matang
DNA.
aku akan melakukan tes dna
Dan kalau memang terbukti.
Itu anak aku dan Elsa.
Aku pasti akan bertanggung jawab.
Aku akan bicara dengan Elsa.
Dan dari sekarang aku akan jatuhkan talak.
Dari sekarang aku akan jatuhkan talak.
Saya mohon tolong mengerti ya.
Tolong hargai apa yang dia inginkan sekarang.
Karena semua yang menjalani ini.

Jadi alangkah bijaknya.
Kalau kita juga menghargai.
Tidak bisa.
Tapi prosesnya akan berjalan sampai Elsa melahirkan.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku tahu mungkin aku terkesan sangat keterlaluan.
Karena aku sudah dua kali menikahi putri mama dan papa.
Dan dua kali pula aku menceraikan.
Terlepas dari apa yang sebenarnya terjadi.
Tapi aku harus juga memikirkan diri aku sendiri.
Masa depan aku.
Dan kebahagiaan aku juga.
Aku harap papa dan mama bisa mengerti.
Omongan kamu benar, No.
Dua putri papa.
Dan itu rasanya buat Papa, Nok.
Seperti sampah yang tidak berguna.
Setelah habis kamu pakai, kamu lempar.
Dan itu menaruh luka yang dalam.
Di hati papa.
Melihat Elsa yang.
Begitu mencintai kamu.
Papa kalahkan rasa itu.
Di hati papa.
Dan Papa merestui kalian.
Elsa memang bersalah.
Untuk segala yang Elsa lakukan.
Dari hati terdalam Papa.
Bukan hanya buat kamu.
Tapi juga Pak Chandra dan Bu Chandra.
Bahwa perbuatan Elsa.
Sudah merugikan kamu dan semuanya.